Udah jelas-jelas kan lo mukulin dia tuh gak sendirian, Mon. Rai, gak kayak gitu. Udah, lo gak usah banyak alasan lagi.
Gue udah cukup kecewa banget sama lo.
Udah, cukup sampai sini, gue gak mau kenal lagi sama lo, oke?
Kamu gak bisa nemuin aku, Boy.
Ngeluarin kamu dari sekolah kamu.
Kok lo sekarang ngancem gue terus?
Karena aku peduli dan sayang sama kamu.
Udah deh Adriana ya.
Boy, pokoknya aku gak mau tahu ya, Boy ya.
Kita harus ketemu malam ini juga, Boy.
Malam ini juga di tempat yang sering kita makan dan kita nongkrong bareng.
Kamu pastinya tahu kan, Boy?
Kalau kamu gak datang juga, aku benar-benar akan ke sekolah kamu.
Dan aku akan temui kepala sekolah kamu untuk bilang kamu tidak boleh sekolah di situ lagi.
Maafin aku harus ngelakuin ini semua karena aku sayang banget sama kamu.
Apa pun yang aku lakuin saat ini tuh karena aku sayang sama kamu.
Gue gak peduli.
Wah, gak benar nih cewek.
Gue harus kasih tau papi, biar papi bisa lihat sendiri kelakuan Adriana.
Dia pengen ngupingin aku.
Papi harus lihat Adriana lagi teleponan sama pacarnya.
Kamu jangan ngada-ngada ah, Reva.
Yaudah, kalau papi nggak percaya, mendingan papi denger sendiri aja.
Kangen banget sama mama. Iya, Ma.
pertanyaan yang paling emak tadi itu p maladen winning sih
Kasian Mas B, bagaimana?
Pun kan Mas B.
Ih, tapi tadi tuh aku denger.
Ini ada apa ya? Kok rame-rame?
Di depan pintu kamar mandi.
Anu apa, Reva bilang kamu tadi telepon pacar kamu.
Reva, buat apa sih aku nelfon pacar aku, Reva?
Pacar aku ya Mas Be, suami aku juga.
Aku udah beruntung bisa dapetin Mas B.
Dan kenapa aku harus cari yang lain? Ini udah sempurna banget.
Lebay banget sih.
Sama seperti kamu sayang banget sama mami kamu.
Tapi tadi nada bicaranya beda.
Papi bilang cukup, itu artinya kamu buang jauh-jauh omongan itu.
Sekarang Papi mau nanya sama kamu.
Di mana teman kamu yang cowok itu? Udah pulang?
Ah, tadi kayaknya aku udah suruh temen kamu pulang deh, Reva.
Oh, jadi anak itu sudah disuruh pulang.
Tapi tetap tidak mau pulang.
Itu anak nggak benar itu. Anak kurang ajar.
Eh, mas, mas, mas, mas, tunggu dulu.
Gini, nggak perlu, biar Reva aja yang nyuruh temennya Reva pulang.
Nanti kalau misalkan dia nggak mau pulang juga baru Mas yang usir.
Kasih satu kesempatan, ayo Reva.
Yaudah, Pi, aku aja.
Udahlah, Mas, kita istirahat aja yuk.
Itu suara motor temennya Reva.
Udah pulang, Mas.
Keterlaluan banget Reva.
Dia pergi dibonceng temennya, Mas, naik motor.
Apa yang harus saya lakukan sama anak itu?
Bagaimana cara saya mendidik anak itu, ya Allah?
Mas nggak bisa berpikir. Jadi tolong kasih saran Mas.
Apa yang harus Mas lakukan?
Reva harus dipindahin ke sekolah yang paling bagus, Mas.
Ini demi kebaikan Reva, jadi kita harus pindahin ke sekolah yang kayak asrama gitu, Mas.
Jadi dia tinggal di sana pagi belajar sampai malam juga masih belajar.
Jadi semua kegiatannya di asrama itu.
Kalau dia nggak mau gimana?
aku yakin dia mau
Aku yakin dia mau, Mas.
Mas, Mas ancam aja, Mas.
Mas ancam, Mas bilang Mas gak akan mau ngakuin Reva sebagai anaknya kalau dia nggak mau sekolah di situ.
Oke, tapi kalau dia nggak peduli terus kabur?
Aku yakin Reva gak akan ngelakuin hal itu.
Senakal nakalnya Reva, pasti dia tetap akan tinggal di sini.
Karena dia bakalan tetap butuh fasilitas dari Mas.
Percaya sama omongan aku, Mas.
Otak kamu juga encer.
Kamu gak tahu aja, Mas. Reva emang gak akan mau ninggalin rumah ini kalau kamu gak ancam.
Karena Reva mau ngusir aku dari rumah ini.
Ini semua kelakuan Mondi.
Emang rese tuh anak, gak bisa dipegang omongannya.
Kok malah jadi berantem gini sih? Padahal kan tadi gue udah nyuruh lo pulang.
Kok malah jadi di sini?
Ya, tadi tuh Haikal sama Mondi ketemu di rumah gue.
Terus emang sempet mau berantem sih, cuma gue nyuruh mereka pulang.
Tapi gue gak tuh malah jadi kayak gini.
Gue gak cari gara-gara duluan kok.
Mondi duluan yang nyerang gue.
Terus teman-temannya dari geng serigala bantuin dia.
Tuh kan, emang rese tuh anak.
Coba kalau satu lawan satu, gue yakin Boy Haikal yang menang.
Pasti Raya udah tau soal Haikal.
Mon, kok jadi kayak gini sih ceritanya?
Gue bener-bener gak nyangka deh. Lo bisa dengan teganya mukulin dia.
Terus ninggalin dia sendirian lagi.
Ray, tapi si Haikal dulu yang mulai.
Udah, lo gak usah ngeles lagi.
Udah jelas-jelas kan lo mukulin dia tuh gak sendirian, Mon.
Ray, gak kayak gitu.
Udah, lo gak usah banyak alasan lagi.
Gue udah cukup kecewa banget sama lo.
Udah, cukup sampai sini, gue gak mau kenal lagi sama lo. Oke?